Mukul kayak perempuan, perih.
Iya, Kang Dadang.
Kamu teh takut bicara sama Neneng.
Takut anak kamu tersinggung.
Tersinggung kalau kamu tegur.
Dan menyetop pengiriman uang.
Teh bukan dari anak kamu.
Saum, tapi dari Allah.
Tangan Neneng hanya perantara.
Mak, Bapak, Neng jalan dulu.
Dan mencium tangan orang tua.
Sudah terasa berat dilakukan Neneng.
Pacarnya teh juga begitu.
Lepas dari Idan.
Bukan cari yang lebih baik.
Saya tuh gak suka.
Debbie itu tergila-gila sama Bu Guru Yola.
Debbie itu jadi berubah.
Kan bagus, Dang.
Kalau berubahnya ke arah yang lebih baik.
Debbie itu sekarang tidak mau lagi pakai perhiasan.
Nah terus kalau Debbie nggak mau pamer lagi?
Nggak ada temennya tuh.
Itu si Neneng diboncengin siapa?
Baru pulang. Saya pusing kalau
Pulang kampung jumlahnya banyak, Bu Dokter. Nanti kalau sudah mendekati puasa, mendekati Lebaran.
Mereka semua pulang. Wah, Ciraos bakal beda, Bu Dokter. Tidak seperti Ciraos lagi. Sudah seperti
Kota besar, musiknya jedar jedor dari setiap rumah. Ada yang setel lagu Arab, lagu Inggris, lagu Cina.
Adu-aduan keras. Hah, cara berpakaiannya juga seronok. Berpakaian tapi seperti orang yang
Tidak berpakaian. Seperti orang yang tidak kenal agama. Perabot bapak-bapak, perabot. Perabot dapur.
Siapa ya? Mirip Neneng. Yang boncengin kok bukan Kang Idan. Udahlah. Prabut, prabut.
Gaji Asobri ditabungnya.
Alhamdulillah. Pasti A, pasti Dede tabung.
Tapi A, Kenapa? Dede teh belum bisa mutusin di mana kita teh harus tinggal setelah kita nikah nanti.
Kalau kita harus ngekos, ditambah lagi dengan pengeluaran kita berdua, gaji AAT nggak akan cukup.
Tapi nanti Dede akan coba ngobrolin ini sama emak. Kalau emang emak kekeh, nggak mau kita berdua tinggal di
Rumah. Ya mau nggak mau Dede teh harus cari kerjaan, A. Hitung-hitung buat nambahin.
Kan kalau kita kerja berdua, insya Allah pengeluaran kita teh akan tercukupi, A.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Ustadz.
Silakan masuk. Saum ada? Ada di halaman belakang. Biar saya panggilin. Oh, biar saya ke sana.
Saja. Iya. Assalamualaikum.
eh jatuh jatuh ambil ambil ambil
Oh, saya cari muter-muter ternyata kamu ada di sini.
Kamu melamun kenapa, Saum?
Bukan melamun, Ustaz.
Kenapa tidak sholat di musola?
Saya tahu.
Berusaha untuk jadi baik.
Sudah kamu bicarakan sama Neneng?
Lama-lama Debbie jadi rusak, Bu.
Ini Kang, ada surat edaran.
Edaran apa itu?
Syarat-syarat untuk menjadi calon ketua RW.
Hah, kebetulan ada Pak RT Dadang.
sekalian saja ya
Ya, saya kasih surat edarannya.
Yaudah kalau gitu Kang Dadang.
Pak Ustadz atuh Kang Dadang.
Dia kan berhenti menjadi RW.
Tapi dia memberi persyaratan.
Untuk RW berikutnya itu merujuk.
Semuanya kepada dirinya.
Saya pikir dia benar-benar pengen berhenti.
Jadi RW.
Makanya, betul juga apa yang saya bilang.
Itu cuma trik dia aja.
Namanya juga kemet, tetap aja kemet.
Iya, Pak Ustadz, Doi.
Kenceng betul mukulnya.
Mukul kayak perempuan, perih.
Lagi pakai met, pakai met.
Kamu teh takut bicara sama Neneng.
Takut anak kamu tersinggung kalau kamu tegur.
Dan menyetop pengiriman uang.
Rezeki kamu teh bukan dari anak kamu, Saum.
Tapi dari Allah.
Tangan Neneng hanya perantara.